Oke, sudah live. Kita tunggu orang-orang pada berkumpul dulu.
Oke, sudah mulai berdatangan. Sudah ada Ratu Nabila.
Oke. Akan bentar ya. Nah, apa kabar teman-teman semua? Sudah memasuki bulan Ramadan. Sudah hari
Pertama puasa, semoga puasanya tetap lancar.
Tetap kuat, nggak ada yang bolong. Oke. Nah, kali ini live bareng CNN Indonesia-nya itu.
Kita majuin ke jam 4 untuk menemani kalian ngabuburit. Nah, untuk kali ini saya akan
Ditemani oleh kawan saya. Apakah dia sudah bergabung? Coba. Oke, Karatu Nabila.
Boleh yang saya pin.
Bentar. Ya, jadi yang live bersama saya adalah seorang model, seorang entrepreneur, dan dia juga
Adalah seorang sustainable living enthusiast. Dia itu siapa lagi kalau bukan Veronica.
tadinya saya mau live
Bertiga sama mereka.
Nah, kita menunggu dia untuk bergabung.
Tanya ke kita.
Gimana sih, apa sih sebenarnya?
Terus kan suka ada stigma kalau sustainable living.
Itu hanya bisa dilakukan oleh orang.
Masyarakat menengah dan ke atas.
Tapi ternyata tuh enggak.
Dia akan ngasih tahu.
Step-stepnya gimana sih untuk memulai.
Yang sadar dan peduli.
Oh, sudah ada?
Sebentar ya teman-teman.
Sepertinya dia belum bergabung.
Gimana nih teman-teman?
Apakah masih lancar puasanya? Semoga lancar. Biar nggak bosen nontonin live-nya CNN.
Di luar dari.
Kita lagi menunggu.
Sengaja bangun siang biar nggak kerasa.
Emang bangun jam berapa sih tadi?
Tadi sih bangun jam 12.
Buat diri gue sendiri.
Di sini ya.
Ini teman-teman kan udah pada tahu.
Itu kan sustainable.
Di tengah pandemi.
Sebenarnya eco living sama sustainable living itu apa sih, Fer?
Oke, jadi mungkin.
Ada yang lebih familiar sama kata Eko.
Ada yang lebih familiar sama kata sustainable.
Bahasa Indonesia adalah berkelanjutan.
Yang berkaitan dengan.

Kita bisa sebut juga.
Eco gitu. Eco kan mengarah ke lingkungan.
Kalau kita lebih berkelanjutan dalam berkehidupan itu pasti baik buat lingkungan gitu.
Jadi kita bilangnya mungkin ada yang bilang sustainable fashion, ada yang bilang eco fashion.
Kita anggap aja itu sama, tapi goalsnya itu satu tadi.
Supaya kita hidup lebih selaras sama bumi gitu.
Oke, ini sebenarnya kamu tuh udah ngejalanin sustainable living ini udah berapa lama?
Dari kalau tahu tuh udah dari kecil sebenarnya kita dikasih tahu kan.
Cuman sembari kita tambah gede, kayak lebih ngejar duniawi banget.
Jadinya kita lupa tuh gitu kan sama nilai-nilai yang sebenarnya udah ditanemin dari kita kecil.
Sama guru kita, sama keluarga kita.
Tapi itu nilai-nilainya mulai terkikis nih sama nilai-nilai baru yang ada di kehidupan ini gitu.
Yang praktis, modernisasi.
Dan peradaban yang indikasinya lebih ke arah materialistik misalnya.
Nah, kalau lebih nerapinnya tuh mungkin dari pas semenjak aku create Twins Echo.
Itu satu akun di sosial media ya, di Instagram Twins Eko.
Awalnya itu hanya untuk menyebarkan isu-isu tentang lingkungan.
Atau cara kita untuk jadi lebih sustainable.
Tapi akhirnya aku di situ akhirnya jadi menjual tools juga.
Buat kita hidup lebih sustainable.
Salah satunya itu lebih zero waste.
Kita kan agak susah ya kalau misalnya mau bener-bener ngilangin sampah.
Apalagi kita yang hidupnya di kota.
Jadi di situ di Twins Echo itu.
Aku sama kembaran aku ngejual beberapa tools.
Yang waktu itu memang lagi gencar-gencarnya dicari orang.
Zaman tahun lalu itu kan semua orang pengen ngurangin sampah plastik.
Udah mulai aware terhadap sedotan plastik.
Itu bahayanya seperti apa ke lingkungan, ke laut.
Jadi dengan adanya Twins Eko itu membuat aku lebih ke push lagi sama si Val ini.
Buat ya kita udah bikin ini.
Ini nggak bisa one time, apa ya, kepengenan sesaat doang.
Akhirnya mulai dari situ 2 tahun yang lalu.
Ke arah sekarang ya kita berusaha lah gitu hidup lebih sustainable. Oke.
Yang nyapa-nyapa dan udah mampir di sini.
Itu kan walaupun.
Berarti kamu mengubah pola hidup kamu juga kan?
Kayak misalnya dari mulai mengurangi sampah plastik.
Dari mulai nggak pakai sedotan plastik lagi.
Jadi mungkin sedotan kayu.
Atau apa tuh namanya?
Stainless gitu kan ya.
Nah, kalau ke makanan ada yang kamu ubah nggak?
Nah, itu dia.
Itu tuh bener-bener suatu apa ya?
Kayak aku tuh udah tahu.
Udah banyak banget kayak film atau research atau dokumenter ya.
Yang ada di kayak di Netflix.
Itu kan ngasih lihat tentang.
Dan ada salah satu pilihan dietary gitu.
Yang akan lebih baik gitu.
Selain baik buat kita.
Itu baik buat lingkungan.
Aku udah mulai mengarah ke situ sih.
Memang agak susah.
Aku sekarang baru lebih ke meatless.
Jadi mengurangi daging gitu.
Belum benar-benar bisa jadi vegetarian.
Tapi bener-bener di dietary aku tuh udah ngurangin banget daging.
Selain itu emang.
Daging itu kurang baik buat tubuh manusia.
aku kan juga belajar biologi

Dulu ya belajar mikrobiologi.
Cuman kita tuh dibombardir banget sama.
Ya, iklan-iklan dan industri yang bilang.
Lo harus makan daging nih, itu sumber protein.
Padahal kita lupa.
Sebenarnya sumber protein kita itu hanyalah sebuah vendor.
Bayangin sumber protein kita misalnya sapi.
Dia kan makannya rumput ya.
Jadi sebenarnya kita tuh kayak makan rumput via sapi gitu.
Kenapa kita nggak langsung makan aja yang dia makan ya kan?
Dan itu jadinya lebih sehat gitu.
Jadi lebih ke plant based juga ya mungkin ya.
Mengarahnya ke sana.
Nah, ini Fer, ini kan kita udah mulai.
PSBB ini kan udah 2 minggu terus diperpanjang.
Dan sebelumnya juga banyak kantor yang udah menerapkan work from home.
Ini selama PSBB ini.
Membuat gaya hidup sustainable kamu itu keganggu nggak?
Justru ini bener-bener kebantu banget sih.
Buat semua yang lagi nonton dan ngerasa kayak.
Gue tuh pengen banget hidup lebih sustainable.
Tapi gue gak ada waktu.
Nah, sekarang nggak ada alasan lagi.
Karena kita semua tahu kalian punya lebih banyak waktu kan sekarang.
Jadi ini momennya banget nih kalian nge-list.
Apa sih yang gue butuhin buat hidup lebih sustainable?
Pertama, kalau kalian di rumah gitu kan.
Kalian bisa lebih merhatiin ketong sampah kalian.
Ini sampah apa aja sih yang ada di tong sampah gue gitu kan.
Oh, gue tuh banyak nyemil snack-snack yang apa?
Mungkin bisa diganti jadi buah lebih sehat.
Terus abis itu, oh gue tuh suka belanja online ya kan.
Sekarang pasti jadi suka belanja online.
Nah, kalau belanja online mau nggak mau pasti diplastikin sama orangnya.
Berarti kalian punya waktu nih buat memilah sampah kalian.
Nah, milah sampah, aduh males banget gak ada waktu.
Sekarang pasti ada waktu.
Dan sementara ini.

Ya, belum tahu hasil pilahan sampahnya tuh harus diapain, udah banyak banget.
Konten gitu dari akun-akun yang bagus yang selalu aku follow kayak Zero Waste Indonesia, terus ada Diet.
Indonesia Diet Kantong Plastik, itu kalian bisa lihat dipisahinnya tuh buat apa sih. Jadi kalian tuh
Holistik gitu, nggak cuman gue memisahkan sampah nih karena gue disuruh, tapi kalian harus tahu.
Kenapa sih harus dipisahin sampahnya? Mungkin salah satu yang paling menggerakkan aku tuh adalah.
Ketika dua sampah itu digabung ya, misalnya organik sama anorganik, itu tuh bisa menghasilkan.
Zat-zat yang berbahaya nanti ketika ditaruh ke tempat sampah TPA. Tanpa kita tahu dan tanpa.
Beritanya naik di Bantar Gebang itu udah banyak banget korban jiwanya nih dari tukang-tukang.
Sampah yang terkena ledakan-ledakan dari penghasil campuran sampah kita, karena sampah organik.
Organik tadi menghasilkan gas metana nih guys, jadi dia bisa meledak. Terus dia juga
Terkubur nih, orang-orang yang terkubur di dalam itu udah banyak banget dokumenternya dan sekarang.
Juga kalian kalau mau nonton, itu ada film bagus banget yang baru dirilis sama IDDKP, Indonesia Dead.
Kantong plastik, dia kerja sama sama Discovery Man, itu keren banget tentang sejarah, tentang.
Sampah plastik di Indonesia tuh alurnya tuh ke mana aja. Nah, itu bisa jadi motivasi kalian buat, oh.
Ya, gue harus misahin sampah gue. Setidaknya si tukang sampah ini tahu, oh yang plastik sampah.
Hitam ini isinya plastik, yang sampah hitam ini isinya organik kayak gitu. Oke, ini Fer, ini ada satu pertanyaan.
Menarik ya dari Tiffany Raitama. Ini dengan kebiasaan masyarakat Indonesia, gimana caranya buat masyarakat
Bisa menjalankan eco living ini? Optimis nggak kamu? Optimis banget sih, karena semakin tahun aku tuh melihat.
Semakin banyak pertama misalnya orang yang vokal di sosial media, entah dia adalah influencer atau dia adalah.
Profesional yang lebih aware dan ngasih konten-konten tentang zero waste, tentang sustainable gitu. Misalnya kayak Kak Andra Alodita.
Dia bikin setali.indonesia buat.
Kalau kita punya barang-barang preloved.
Dijualin sama mereka.
Dilelang terus uangnya buat disumbangin.
Jadi aku lihat banyak banget masyarakat.
Indonesia yang udah mulai ke arah sana, cuman.
Kalau individu emang agak.
Susah buat bener-bener bikin perubahan yang gede.
Aku senang banget.
Ada yayasan-yayasan yang mulai nge-push memang ke pemerintah.
Karena ini harus ke kebijakan sih.
Kayak sekarang nih misalnya PSBB dikasih peraturan.
PSBB ya orang tetap jalan, tapi kalau udah ada.
Tol gitu kan secara pemerintahan.
Massal, ada penegakannya pasti.
Kita semua mau nggak mau ya kan.
Oke, tadi kan.
Kamu menyinggung tentang fashion ya.
Sempat aku baca tentang fast fashion.
Kamu masih suka dan juga kamu.
Menjalani sustainable living ini.
Masih suka nggak sih?
Kalau nggak sengaja.
Kalau nggak sengaja sih jarang ya.
Kita nggak mungkin dong nggak sengaja. Kita tuh melakukan sesuatu.
Pasti dengan akal sehat gitu kan.
Nah, cuman aku pengen nunjukin nih guys.
Buat kalian ya, hasil decluttering aku.
Jadi lemari gue tuh isinya.
Di belakang ini.
Cuma segini nih, ini lemari gue sama Valerie loh.
Dua orang ini isinya tuh.
Cuman dikit banget deh, kalian mesti lihat.
Kita kayak cuman baju kotor.
Terus lihat itu kaos gue dikit banget.
Dikit banget sama yang digantung itu.
Karena gue selalu jualin.
Barang-barang gue di prelovin.
Di Tinkerlust sama di.
Jadi gue udah gak punya barang.
Udah nggak dipakai gitu kan.
Jangan langsung dibuang, tapi bisa di pre-love-in ya.
Itu salah satu.
Cara kamu untuk.
Plus kalau buat yang masih.
Gemar pakai baju yang fashionable.
Kayak aku juga rental sekarang.
Di salah satu aplikasi.
Dan udah mulai banyak juga aplikasi aplikasi rental.
Jadi kalian bisa sekali pakai jadi konten.
Udah dia nggak diem di lemari gitu.
Iya sih, karena memang.
Tendensinya nih misalnya teman-teman yang umuran.
Ke atas gitu kan ya.
Banyak kan undangan-undangan.
Untuk kondangan gitu.
Nah, biasanya kan mereka juga.
Beli baju satu.
Emang bener sih ya untuk.
Buat fashion untuk rental.
Influencing dan edukasi.
Yang sampai sekarang kamu jalanin tuh apa?
Bisa diceritain nggak ke kita?
Tentang sustainable living.
Nah, ini ada satu buku, ini yang bagus banget.
Ini belum kelar aku baca.
Nah, buku ini bagus banget.
Benar-benar nanti jadinya holistik bahkan.
Sampai saham yang kamu beli.
Bank mana yang kamu pilih.
Di sini dia ngasih tahu bank mana.
Yang misalnya pakai bank A.
Bank ini tuh menginvestasi ke.
Bisnis-bisnis yang hijau. Nah, jadi kita bisa.
Lebih memilih ke arah sana. Akhirnya kita
Bisa benar-benar holistik guys berkehidupan.
Yang sustainable. Di buku ini ada.
Tapi belum habis aku baca dan masih.
Belum bisa semuanya aku terapin. Jadi satu-satu ini.
Dimulai dari eco fashion, dia ngebahas.
Karena industri fashion itu kan yang kedua.
Paling merusak bumi kan. Udah tahu banget dari dulu.
Memulai dari situ dulu.
Mau nanya lagi nih ya tentang.
Ada stigma yang.
Mengatakan bahwa kalau misalnya.
Dilakuin sama orang yang menengah.
Dan juga ke atas.
Yang hidupnya tuh udah nyaman gitu.
Ini gimana cara kamu
Untuk melawan stigma ini dan mengajak.
Teman-teman semua untuk tetap sustainable living gitu?
Nah, ini sih.
Ini kan stigma yang sepertinya tuh.
Dibentuk sama industri-industri.
Yang tidak sustainable. Itu harus kita ingat.
Itu stigma mereka yang kasih.
Kayak makan empat sehat, lima, makan empat sehat.
Iman sempurna itu.
Udah basi banget gitu.
Itu udah zaman kita SD.
Dan itu harusnya direvisi.
Karena sehat itu udah tidak.
Sehat lima sempurna lagi, guys.
Bahkan manusia itu nggak butuh.
Dairy product sebenarnya kita nggak butuh susu sapi.
Buat mendapatkan sumber protein.
Itu sendiri. Cuma kita
Kebiasaan minum susu dari kecil karena dijejelin.
Sama orang tua kita.
Padahal kalau kalian mau tahu.
Gladiator zaman zaman dulu.
Tuh gladiator-gladiator yang lawannya.
Singa, mereka itu vegetarian semua, guys.
Nah, cuman sekarang waktu itu belum ada peradaban.
Susu sapi kan, beli susu sapi.
Ini gitu kan, susu A, susu B.
Jadi susahnya sekarang.
Itu adalah melawan stigma stigma yang dibentuk.
Oleh tim marketing dari suatu brand tersebut.
Jadi kita harus double check lagi ketika kita.
Mendapatkan iklan atau segala macam.
Itu kita benar-benar harus riset pertama.
Dan coba deh kalau menurut aku.
Yaitu para petani, orang-orang yang tinggal di desa.
Yang which is bukan menengah ke atas, mereka justru.
Menengah ke bawah.
Mereka itu memproduksi makanannya.
Sendiri gitu kan. Terus mereka.
Akan jarang banget gitu.
Terpapar dengan beli beli online.
Barang-barang yang mereka nggak butuhin.
Yang hidup di desa itu lebih gampang buat.
Sustainable menurut saya. Justru kita nih.
Orang-orang yang hidup di kota.
Yang semuanya udah dipaparin dengan.
Pilihan-pilihan yang gampang itu yang lebih.
Susah menurut saya. Jadinya dibikin kayak.
Oh, lo harus bayar lebih nih orang-orang.
Kota kalau mau hidup lebih sustainable.
Ini kan sebenarnya awal Januari lalu.
Nih, kita flashback. Kalau Januari.
Lalu sudah keluar wacana.
Pemprov DKI Jakarta itu.
Untuk melarang penggunaan single use.
Plastik. Menurut kamu sendiri gimana?
wah aku bilang
Wah, aku bilang seneng banget waktu itu.
Kayak akhirnya kayak itu tuh.
Bisul gitu, terus bisul di.
Bisul di jidat gitu yang akhirnya.
Pecah gitu, kayak ya ampun.
Akhirnya gitu bahkan.
Bali duluan gitu ya.
Gubernur Bali duluan yang ngelakuin hal itu.
Dan disusul oleh beberapa gubernur daerah lainnya.
Gitu seperti Bogor.
Terus Bekasi baru.
Gitu kan, Jakarta gitu kayak.
Ke mana aja Bapak?
Gitu kan. Nah, mungkin.
Agak sulit mungkin ya di sini.
Birokrasinya agak susah, makanya.
Kita sebagai individu.
Harus lebih itu.
Suportif, kita jangan cuma support.
Apa namanya, influencer kesukaan kita.
Artis-artis yang kita suka, tapi itu juga harus.
Support tuh kebijakan-kebijakan.
Campaign-campaign yang lagi digalakan oleh.
Yayasan atau organisasi, mereka udah susah-susah.
Kalian cuma tinggal tanda tangan petisi atau.
Kalian tinggal sharing supaya pemerintah tuh.
Tahu, woi, masyarakat Indonesia tuh udah pinter-pinter.
Loh. Dan kita mau kok ngurangin.
Sampah plastik kita gitu.
Tentang sampah plastik. Ini menurut
Pengalaman pribadiku ya.
Fair ya. Ini sebenarnya bener nggak sih?
Sampai sekarang aku memang.
banget gitu kan. Cuman berusaha lah.
Untuk bawa tote bag ke mana-mana kalau misalnya.
Belanja, jadi nggak menggunakan.
Tidak luput dari kesalahan, betul.
Jadi kadang tuh suka lupa bawa.
Tote bag. Jadi masih.
Ke supermarket gitu kan ya.
Cuman dari situ.
Plastiknya nggak aku buang. Biasanya.
Aku jadiin buat.
Di tempat sampah.
Buat jadiin tatakannya gitu.
Itu kan berarti kan salah satu.
Itu sebenarnya adalah kegiatan.
Paling umum sih yang dilakukan sama.
Orang-orang, yaitu adalah menjadikan.
Kantong plastik itu jadi.
Tadahan tempat sampah.
Nah, tapi menurut
Aku itu justru adalah kebiasaan yang harus.
Dirubah, Sar. Gitu ya.
Karena itu jatuhnya.
Hanya dua kali pakai. Jadi ya awalnya.
Sekali pakai lo beli buat belanja, abis itu.
Lo taruh di tempat sampah, jadinya cuma dua kali pakai kan.
Dan itu yang harus kita hindarin banget tuh.
Sebenarnya bukan plastik pada umumnya.
Plastik itu kita tetap butuh plastik.
Bahan plastik tuh.
Murah, durable, dan itu tuh dulu.
Sejarahnya adalah buat menggantikan.
Cula Badak. Jadi awalnya sebelum
Kita tuh orang zaman dulu tuh pakai.
Gading gajah buat bikin.
Itu pakai gading gajah, guys.
Kebayang nggak? Nah, akhirnya setelah.
Ada penemuan plastik.
Ini suatu penyelamatan bumi banget.
Waktu itu, karena akhirnya gue gak perlu bunuh.
Badak lagi, gue gak perlu bunuh.
Gajah lagi. Plastik itu.
Dulu adalah hero, tapi sekarang.
Plastik itu dipakai.
Buat sekali pakai doang. Nah, itu yang
Nggak boleh. Itu yang salah ya.
Justru pasti.
Makanya kita hindari si kantong kresek.
Itu karena dia bisa digantikan oleh tote bag.
Kalian itu di tempat sampah ya nggak usah.
Ditatakin plastik ketika kalian memisahkan.
Sampah kalian, kalian nggak butuh tuh.
Pakai kresekan lagi karena.
Ya, sampah yang basah beda, yang kering.
Kamu langsung ke plastik.
Yang hitam aja gitu.
Iya, jadi cukup, ya udah cukup kalian.
Sumbangsinya satu plastik.
Baiklah, jadi selama ini.
Harus ada yang dikurangin juga ya dari
Ya udah nih, biasanya kalau misalnya ke supermarket.
Gitu kan, belanja terus dapat.
Buat tatakan tempat sampah.
Buat Ramadan? Ini kan.
Tadi kamu juga bilang plant based.
Gitu kan ya.
Menurut kamu untuk teman-teman.
Kan untuk memenuhi nutrisi.
Teman-teman pas lagi puasa.
Gitu dengan plant based.
Itu apa aja menunya biasanya?
Sebenarnya kita emang bisa banget dapetin.
Semua nutrisi yang kita butuhin itu.
Dari tanaman aja. That's why.
Masalahnya bukan orang tiba-tiba jadi.
Malnutrisi gitu ya.
Itu cuman lebih kayak ke.
Dan juga mindset kadang. Nah, tapi kita
Juga harus konsultasi ya.
Ada baiknya kayak setiap tubuh orang.
Beda, kalian bisa konsultasi sama.
Bikin perubahan gitu. Tapi kalau
Misalnya menu menu plant based.
Gitu yang cukup buat.
Kita terutama kalian harus mix gitu.
Kan ada yang ada sayuran hijau, ada sayuran.
Merah. Nah, jadi satu piring itu.
Kalau kalian lihat udah banyak warnanya itu.
Itu udah bagus banget. Misalnya kayak salad.
Ada tomat yang warna merah.
Ada timun yang warna hijau.
Ada bit yang warna ungu, ada paprika.
Jadi itu sumber vitaminnya kan udah beda-beda.
Udah insya Allah.
Memenuhi kebutuhan kita sehari-hari.
Dan ditambah juga dengan kacang-kacangan.
Nah, ini tadi balik lagi nih ada pertanyaan.
Kalau untuk kemasan-kemasan shampoo.
Sebagai perempuan nih kita masih pakai.
Ini gimana nih? Ada yang bisa diganti?
Jadi kalau aku pertama misalnya kalian.
Udah punya brand-brand favorit.
Kalian ya buat.
Shampoo udah dari kecil nih gue.
Pakainya brand A gitu.
Ada beberapa brand yang dia.
Memfasilitasi buat kita balikin botolnya.
Kan dapat poin dan nanti sama mereka.
Dikirim, mereka udah kerjasama sama.
Waste for Change. Itu adalah suatu
Perusahaan yang ngurusin sampah-sampah.
Dan dia juga mengelola.
Itu bagus banget, Waste for Change.
Tapi kalau misalnya brand tersebut.
Belum bekerja sama.
Dengan Waste for Change, kalian sendiri bisa.
Mengirimkan botol botol plastik kalian.
Itu langsung ke si Waste for Change ini.
Jadi kalian mungkin bisa follow Waste for Change.
Riding dan cari tahu di mana.
Jadi kalian bisa kumpulin tuh sampai jadi.
Satu karung tuh. Sampo.
Kalian, baru nanti.
Dikirim ke sana.
Fer, kemarin aku sempat.
Lihat di Instagram kamu, kamu nanam.
Yes, ini tuh lagi hujan.
Tadi habis aku cek, jadi lagi ditutup.
Baru belajar urban farming nih, guys.
Dan itu seru banget.
Sebenarnya itu bikin kalian jadi harus bangun pagi sih.
Karena nyiramnya kayak harus dari sebelum jam.
Karena aku suka ketiduran.
Oh gitu. Nanam apa aja emang, Fer?
Nah, yang paling bagus.
Untuk kita tanam itu apa sih?
Pertama, apa sih yang paling kalian suka makan?
Misalnya gue suka banget makan.
Gue juga suka pakcoy.
Gue tanam pakcoy. Terus.
Jadi kalian usahain tanam.
Hal-hal atau tumbuhan-tumbuhan.
Emang biasanya kamu makan dan.
Kamu seneng gitu kan ya.
Itu gampang nggak sih sebenarnya untuk
Teman-teman ini untuk.
Atau nanam tanaman.
Seperti itu di rumah.
Oke, ini tuh sebenarnya sama aja.
Kayak waktu pertama kali kita belajar sesuatu ya.
Biasa gitu. Awalnya kita.
nggak bisa belajar makeup kan. Cuman waktu
Nggak pernah bisa pakai makeup. Terus gara-gara gue harus
Jadi abang none, gue jadi.
Belajar tuh, ya kan. Dulu awalnya.
Alisnya masih coak ke mana gitu kan.
Pakai bulu mata 5 jam.
Sekarang cuma 5 menit gitu udah jadi kan.
Full makeup. Sama nih sama.
Apa pun yang kita baru pelajari.
Urban farming juga begitu.
Awalnya gue nanam gitu, gue tanam.
Aja semua bibitnya gitu.
Tahu-tahu mereka merunduk.
Semua gitu die gitu. Jadi batch.
Satu gue udah mati semua.
Terus sekarang ini batch berapa nih?
Sekarang ini lagi gue tanam.
Dulu nih video-video di YouTube ya kan.
Salah satunya ada yang cara memasak mungkin.
Nah, gue tontonin cara berkebun.
Jadi gue, oh ternyata.
Bijinya gue rendam dulu lah supaya dia lebih cepet.
Bertunas. Terus kalau biji kecil.
Beda cara nanamnya sama biji yang gede.
Nah, kalian tadi nih.
Bombay ada men di online atau enggak ada.
Urban farming aku di highlight itu ada.
Salah satu akun Instagram.
Aku belinya di situ.
Gitu. Nah, ini.
Sebenarnya aku nanam banyak.
Nggak butuh care.
Yang kayak oh ya udah siram aja gitu.
Cara apa ya, cara.
Menanam mereka tuh sebenarnya hampir sama.
Perawatannya. Tiap hari tuh.
Tinggal disiram aja dua kali, pagi sama.
Tapi yang membedakan itu.
Kayak masa pembesarannya mereka.
Itu yang paling.
Cepat aja dulu kalau kalian mau belajar supaya kalian.
Tahu nih gagal sama enggaknya cepet gitu.
Itu kayak salada.
Sawi itu dia butuh.
Gitu. Jadi kalian kelihatan.
Kayak kangkung itu sebenarnya masa.
Panennya sampai satu bulan.
Nah, kalau kalian udah belajar urban farming,
Ini kalian dapat nilai-nilai baru lagi.
Kangkung tuh sebulan nanemnya setengah mati.
Jadi kalau kalian pesen cah tumis.
Kangkung terus kalian sisain kebuang.
Fer nih, terakhir.
Memang masih di tengah-tengah.
Pandemi ya kan.
Dan udah masuk ke bulan.
Ramadan juga. Untuk Vera sendiri.
Pesan dan tips-tipsnya.
Untuk saling jaga di tengah pandemi.
Ini apa untuk teman-teman sekalian?
Kalian semua di rumah aja, itu yang pertama.
Akan merindukan momen-momen ini.
Udah seperti normal lagi. Kita kan sekarang pengen.
Banget gitu kan, terus banget keluar.
Nanti kalau kalian udah keluar.
Pasti kalian pengen lagi di rumah.
Dan ini adalah momen kalian.
Bisa melakukan banyak hal seperti merenovasi.
Belajar hal yang baru. Nanti kalau udah
Kembali normal kalian harus kerja lagi.
Nah, jadi menurut aku syukurin aja.
Momen yang ada, jadiin ini.
Kalian lakukan tanpa ada mewah-mewahan.
Bukber di mana.
Kalian bisa selalu memaknai Ramadan.
Di sini bersama keluarga kalian.
Atau yang lagi terpisah sama keluarga.
Jadi bersyukur aja ya.
Ramadan di tengah ini untuk.
Menjadikan momen Ramadan di tengah pandemi ini.
Lebih khusyuk ya.
Oke, terima kasih Vera sudah.
Bergabung bersama kami.
Ramadannya semakin berkah.
Diberikan kesehatan terus.
Dan kita harus saling.
Jaga ya di tengah pandemi.
Dadah Vera, sampai ketemu.
You, CNN Indonesia.
Thank you Sarah, thank you semuanya.
Jadi itulah tadi.
Perbincangan saya dengan Veronica.
Kresnasari, seorang model.
Living Enthusiast tentang.
Apa sih yang bisa kamu kerjakan?
Di tengah pandemi.
Dan juga saat Ramadan kalian bisa.
Belajar berkebun, kalian.
Bisa mulai decluttering sampah.
Yang mana sampah organik.
Non organik karena nggak boleh dicampur.
Karena bisa kalau misalnya itu dua.
Dicampur bisa menghasilkan gas.
Metana yang bisa meledak.
Besok akan ada lagi.
Tapi Mayfrey Syarinya lagi nggak bisa bergabung.
Di sini bersama saya. Jadi saya akan
Kasih tahu aja ke kalian semua.
Kalau besok akan ada.
Mayfrey Syari yang.
Timnya CNN Indonesia.
Besok itu tentang.
Ramadan di tengah pandemi bersama.
Dua narasumber, yaitu ada Gita.
Safitri dan Paul Partohap.
Adalah warga negara Indonesia.
Di Jerman yang.
Sekarang masih di Jerman di tengah pandemi.
Dan juga Ramadan nggak bisa pulang.
Kampung, sedih nggak bisa ketemu temen-temennya.
Atau keluarganya gitu kan ya. Oke.
Kalau gitu Sarah Ariyanti.
Pamit undur diri.
Sampai ketemu di lain waktu.
Menunaikan ibadah puasa.